San, Tania, kamu kok di sini? Lena mantan istri Papa. Ibu Nina dan Papa sama-sama kehilangan anaknya. Jangan-jangan.
Ibu Nena itu memang mantan.
Istri Papa. Kok dokter jadi bengong dengerin cerita saya soal Tante Nen? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Wah, kok kalian pada di luar? Lagi ngobrolin apa sih? Aduh, gawat. Kalau dokter Panji cerita ke Om Surya.
Soal Tante Nena datang ke sini tadi gimana? Nanti Om Surya
Bisa kumat. Lebih baik aku nggak usah bilang apa-apa dulu sama Papa. Karena aku nggak mau jantung Papa.
Kumat lagi. Enggak, Pak. Kita lagi nggak ngobrol apa-apa ya. Nggak ada apa-apa, Pak. Bener. Bener, Pak. Ya udah kalau gitu Papa masuk dulu ya. Ya, iya, Pak. Ya, masuk dulu ya. Iya, Om. Syukurlah Dokter Panji nggak cerita apa-apa.
Surya. Atau mungkin Dokter Panji juga nggak tahu kalau ternyata Tante Nena dan Om Surya itu saling bermusuhan. Orang itu selalu aja membuat kesulitan.
Dalam hidup Om. Tiba-tiba Om jadi ingat sesuatu yang paling menyakitkan dalam hidup Om. Foto itu adalah dia musuh Tante. Dara! Ya ampun, Dara! Kamu
Tambah cantik aja. Aduh, kok bisa ketemu kamu di sini? Aku kangen banget, Ra, sama kamu. Ya ampun, cantik banget sih kamu. Bu, aku duluan ya. Iya. Ra, itu anak muda siapa, Ra? Aduh, ganteng banget. Itu anak
Kamu, Ra? Ah, nggak mungkin. Seingat aku kan waktu suami kamu meninggal kan kamu lagi nggak hamil, Ra. Mana mungkin kamu punya anak segede gitu, Ra? Jadi Dara belum hamil waktu suaminya meninggal? Enggak kok. Waktu itu saya udah hamil kok. Ah, nggak mungkin, Ra. Aku kan inget banget. Waktu itu kan kamu bilang
Sama aku kalau suami kamu itu susah, nggak bisa punya keturunan. Bisa diam nggak sih? So usil banget. Ini kan rahim saya yang ngelahirin dia.
Salah sok tahu lagi. Yang punya rahim itu saya. Jangan sok tahu deh. Bu, maksud ibu ini apa sih? Enggak, Aksan. Enggak, kamu salah dengar. Enggak, Bu, aku nggak salah dengar. Tadi dia
Bilang, ayah meninggal dan ibu belum mengandung. Hasan! Kamu salah dengar! Aduh, kok kalian
jangan istidfa wan jangan wan jangan bunuh anakmu
Jadi ada kemungkinan Aksan itu bukanlah anaknya Dara.
Jangan-jangan Aksan adalah anaknya Lila.
Dan itu artinya Aida.
Aida bisa jadi.
Memang benar anakku yang hilang.
Aksan itu bukan anaknya Dara kan, Bu?
Aksan itu bukan anak.
Darah kan, Bu?
Mulut kamu itu emang mesti diajarin ya.
Ibu kan tahu yang sebenarnya.
Bilang sama Dara, Bu.
Saya itu nggak salah, Bu.
Aksan memang bukan anak dara.
Tapi Aksan anak Lila.
Urusin aja urusan kakak kamu.
Yang jadi buronan nih.
ibu tenang dulu dong
kita pulang sekarang
Ibu, Ibu tenang dulu dong. Kita pulang sekarang. Ayo. Ya Allah. Bu, Ibu nggak apa-apa kan, Bu?
Ibu tahu keadaan yang sebenarnya kan, Bu?
Kasih tahu saya.
Aida itu anak saya kan, Bu?
Aksan bukan anaknya Nara.
Aksannya anak Lila.
Sebenarnya siapa perempuan ini?
Dia betul.
Bukan Aida.
Aku tetap nggak boleh kasih tahu.
Kalau Aida bukan anak Lila.
Nanti kalau Firman dan Aida tahu,
Semua malah jadi kacau.
Belum tentu wanita ini ibu kandungnya Aida, kan?
Ibu jawab aku yang jujur sekarang.
Aku.
Aku ini anak ibu atau bukan?
Kenapa semua orang meragukan aku anak
Kenapa sih sekarang kamu jadi ikut-ikutan terpengaruh?
Ini fitnah yang sangat kejam, San.
Anak kandung ibu.
Kamu gak percaya sih sama ibu?
Udah kamu gak usah mikir yang macam-macam.
Gimana aku mau percaya?
Kamu berangkat ya sekarang ke toko perhiasan Delima.
Kita bertemu di sana, ya.
Baik, Bu Laras, saya akan segera ke sana.
Kamu harus percaya sama ibu.
Kamu sekarang fokus sama balas dendam.
Ya udah, aku berangkat sekarang.
Kenapa sih Nena bisa tanya?
Seperti itu ya ke ibunya Bondan.
Ibunya Bondan tahu sesuatu.
Kenapa dia panik dan ingin tahu banget?
Aksan itu anak aku atau bukan.
anak aku atau bukan
Kamu kok di sini?
Iya, aku disuruh oma kamu ke sini.
Oma juga nyuruh aku ke sini.
Ya, memang sengaja Oma suruh kalian berdua ke sini.
Aksan, yuk sekarang kita ke toko perhiasan ya.
Kamu pilih cincin tunangan mana yang akan kamu serahkan pada Tania.
Cincin pertunangan, Bu.
Apa ini nggak kecepatan ya?
Kenapa? Kamu keberatan?
Atau kamu barangkali masih ragu-ragu karena kamu memikirkan seorang gadis, si Aida?
Enggak, Bu, bukan begitu.
Saya cuma takut nggak sopan karena seharusnya kan saya meminta langsung kepada Tania sebelum saya memberikan cincin itu.
Sudah acara pertunangan nanti kita bisa atur.
Lagi pula ini kan saya yang suruh.
Udah, yuk sekarang kita cari cincinnya toko sebelah sana, ya.
Dokter, ini saya udah bikin daftar belanja untuk barang-barang yang kurang di rumah.
barang yang kurang lima
Yang pertama saya mau beli kocok telur untuk bikin kue.
Soalnya kan Om Surya suka makan kue bolu kan.
Terus saya juga mau beli parutan kelapa untuk bikin makanan makanan yang bersantan.
Habis itu saya juga mau beli ini ulekan.
Soalnya kan Om Surya suka sambal goreng terasi.
Nanti kan kalau Om Surya mau makan, saya bisa bikinin itu.
Sebentar deh, ini kayaknya bukannya belanja bulanan, tapi ini belanja alat-alat rumah tangga.
Kamu dari tadi ngomong ini buat Pak Surya, itu buat Pak Surya, ini buat Pak Surya.
Ya sebentar dong dokter, kan saya belum selesai bacain.
Oke, silakan coba.
Kalau buat dokter, saya mau beli sikat WC.
Terus habis itu sikat lantai dan saya juga mau beli.
Sikat WC, sikat lantai buat saya.
Kan kamar mandi dokter belum ada sikatnya.
Jadi semua sikat buat saya ya, oke?